Itu memang sudah kita miliki.
Pemdanya udah cepat lakukan sesuatu.
Sehingga kalau kena virus COVID-19 ini berpotensi sangat bahaya.
Nanti kira-kira program utama Ibu di Jatim.
Air suci dibawa ke Balai Agung, tempat jenazah disemayamkan.
Gak ada pikiran kalau ini tuh ternyata pemilihan buat timnas atau apa gitu.